Kamu ngetawain saya? Enggak, Pak. Saya ketawain Tisna. Jangan bohong kamu. Yang bawa motor.
Tisna kan saya. Pasti kamu ketawain saya, ya kan? Pak, Tisna ketawa juga tuh. Biarin. Dia sedang ketawain.
Kamu. Bang, jadi pagi ini pergi ke Cileungsi sama Bang Edi. Jadi, mumpung dia mau ngeliat rumahnya, Bang.
Sekalian ikut dia. Kan abang yang bonceng dia. Harusnya dia yang ikut abang, bukan abang yang ikut dia. Ya, dia ikut.
Abang. Bang, semalaman Tati jadi mikir. Mikir apaan? Kalau kita jadi beli rumah di Cileungsi, terus
Pindah ke Cileungsi, abang gimana? Ya tetep naik si cungkring. Abang nggak capek bolak-balik dari sini?
Ke Cileungsi buat ngojek. Demi beli rumah, abang rela bolak-balik Cileungsi sini.
Ojek? Siapa yang mau ojek? Tadi lu manggil gue, berarti mau ngojek. Enggak, gue mau nanya. Lu
Abang nyamper Bang Edi dulu ya. Hati-hati ya Bang, jangan ngebut. Elah kan rumahnya deket, ngapain
Mesti ngebut. Hati-hatinya bukan ke rumah Bang Edi, tapi ke Cileungsi. Ya.
Jalan dulu ya. Iya. Ntar jangan lupa rumahnya dipotoin ya, Bang. Tadi juga kan pengen lihat.
Ya fotoin pakai apa? Pakai HP abang. HP abang nggak ada kameranya. Pinjam HP lu ya. Enak.
Ada info baru apa di kampung kita?
Bang Ojak mau beli rumah.
Bapak sama Bunga pasti belum tahu.
Berantem gara-gara perempuan.
Itu juga udah.
Pur, mau ke mana?
Mau tahu aja.
Harusnya lu tahu, gue gak bakalan jawab pertanyaan lu.
Harusnya kamu ngasih tahu sebelum saya nanya.
Bu, makan. Jangan malah bengong.
Ibu indak bengong, tapi ibu sedang mengingat.
Kabar terbaru apa ya yang ibu dengar kemarin?
Pak Sofyan, jadi ngojek gak?
Saya mau narik Pak Sopyan.
Pak Sopian jatah gue.
Kalau gitu jatah saya neng Bunga.
Bapak Mas Pur, kamu Kang Tisna.
Terus kan keringetnya bau.
Daripada saya nggak bisa napas di belakang kamu, motornya saya yang bawa.
Ojak. Bentar bang, saya
Lagi sarapan. Oh, iya. Bang Ojak udah makan? Udah. Alhamdulillah. Iya.
Ayo Bang, jalan. Ayo. Kok helmnya cuma satu, Bang? Lah, kan saya tukang ojeknya, abang bukan. Maksud saya kita kan
Mau ke Cileungsi. Cileungsi itu jauh, Bang. Saya juga harus pakai helm. Waduh, helmnya cuma satu. Ya udah.
Saya aja yang pakai helm. Kalau gitu abang aja yang bawa motor ya. Ya udah deh, Bang.
Ojak aja. Bentar, Bang, saya ngambil tas dulu.
Pur, gua pinjam helm lu ya. Kalau minjem itu ngomong dulu baru ngambil. Kalau gua
Enggak, Pak. Saya ketawain Tisna. Jangan bohong kamu. Yang bawa motor.
Pak, Tisna ketawa juga tuh. Biarin, dia sedang ketawain kamu.
Selamat siang, Pak. Silakan masuk.
Apakah bubur ayamnya enak?
Bubur ayamnya enak.
Apa kabar Udin my bro?
Ada perlu apa mau minta tolong sama gua?
Gue ada perlu, my bro. Ada perlu apaan sama gua? Gue perlu pertolongan lu.
Kenapa bubur ayam gua lo makan?

gak ada keluarga
Nanya sama kamu.
Buat berobat emak gue.
Bukannya emak lo udah meninggal?
Itu yang pertama.
Yang kedua masih hidup, Din.
Bisa dapat 6 juta, Din.
Sekarang giliran kamu.
Orang yang gak mau maaf.
Temennya minta maaf.
Semua dosa orang yang minta maaf.
Kepada orang yang gak mau maafin.
Kamu kan gak mau maafin saya.
Akan dikasihkan kepada kamu.
Dosa kamu aja udah banyak.
Pasti siksaannya berat.
Ntar di neraka.
Punggung kamu disetrika.
Lima.
punggung kamu disetrika
Dosa-dosa lu jangan dikasih ke gue.
Berpelukannya jangan lama lama.
Ntar ada yang lihat.
Eh, siapa yang suruh lo tutup kuping?
Kalau nggak jadi beli.
Lu boleh mainin lagi kok.